Pandemi bukanlah halangan untuk tetap menjaga kesehatan.
Luangkan waktu kembali untuk berolahraga setiap hari.
Tingkatkan daya tahan tubuh agar siap menghadapi tantangan.
Bangkitkan energi, segarkan pikiran di tengah aktivitas.
Mari aktif bergerak untuk tetap bugar di masa pandemi.